Kamu mau nikah sama aku?
Aku cinta banget sama kamu.
Dan aku yakin banget.
Kamu itu bisa jadi ibu dari anak-anak aku.
Benefit gue nikah muda.
Gue bakalan bahagia karena nikah sama cowok yang gue cintain.
Gue bakalan senang terus.
Karena setiap hari gue bakalan bisa ketemu Tristan.
Ini juga bisa jadi pembuktian ke Boy.
Bahwa Tristan serius sama gue.
Dan gak seperti yang dibilang Boy.
Bahwa Tristan cowok yang mau mempermainkan gue aja.
Nulis apaan tuh si Kinar?
Kayaknya serius banget tuh.
Apa ada hubungannya sama si Tristan ya?
Jangan-jangan surat kali buat si Tristan.
Ruginya kalau nikah muda.
Bokap nyokap bisa marah banget karena gue belum kelar kuliah.
Gue belum siap nikah.
masih gak bisa berumur
Sebenarnya sih gue belum siap nikah.
Tapi gue udah cinta banget sama Tristan.
Ntar dia bete lagi.
Dan gue bisa kehilangan cowok yang udah bisa nerima gue apa adanya.

Oh, jadi pusing sendiri.
Enggak lah, enak aja.
Hampir aja kejaran gue ketahuan.
Ya gitu deh, pokoknya Tristan nyuruh gue.
Buat ambil handphonenya Reva.
Dan dia janji bakalan.
Balikin lagi handphonenya dia.
Ntar, gue gak ngerti maksudnya apa sih?
Ceritanya sih panjang.
Tristan itu mau hapus rekamannya.
Dan dia bakalan janji.
Kalau udah ngapus rekaman itu.
Dia bakalan balikin lagi handphonenya ke gue.
Dan gue bakalan balikin ke Reva.
Hah, lo serius?
Mau ngelakuin itu hanya untuk Tristan.
Ya maulah secara gitu.
Yang minta tuh Tristan gitu loh.
Siapa sih yang kelepek-kelepek depan dia?
Setau gue lo tuh sukanya sama Mas Justin.
Yang di rumah sakit itu.
Tapi kok lo mau aja sih disuruh-suruh sama Tristan?
Ya gue sih mau yang mana aja sih.
Mau Gino kek, mau Tristan kek.
Dan lagian ya.
Gue juga agak-agak sebel sama Reva.
Lo tau sendiri kan?
Yang bikin Angel keluar dari sekolah itu siapa?
Bener juga sih.
Gue juga rada rada dongkol gitu loh.
Ya makanya kebetulan kan.
Lagian plusnya itu.
Ini ngedate beneran atau bohongan?
Keren juga lo ya.
Ya udah deh.
Cabut aja.
Itu ada tambahan orang tuh.
wah bagus deh
Bantu di suara alto atau sopran.
Kalian pilih aja ya.
Itu yang di belakang suara tiga tuh.
Satu, dua, tiga.
Akan selalu hidup.
Di dalam hatiku.
Yaudah kalau gitu berarti sekarang kita istirahat dulu ya.
Tuh, si Reva naruh handphonenya di situ tuh.
Laki SMS gue.
Boy, kita ketemuan.
Ada hal yang penting soal Kinar.
Ini gak relax, Boy.
Oke, nanti kita ketemuan abis dari sekolah.
mungkin sekitar jam sepuluh tiga puluh

Gino ngebetein banget sih.
Ini aku bawain makanan buat kamu.
Mudah-mudahan suka ya.
Lo mau bawain gue apa pun juga gue pasti suka-suka aja.
ya mudah mudahan ada yang kamu suka
Malah bikin aku nambah kangen gitu sama kamu.
Ya, buka aja.
Lo gak salah bawain gue jengkol.
Kan gue gak suka jengkol.
Iya, tuh lo liat aja sendiri.
Ya gue sih emang suka makanan Indonesia.
Kayak mie ayam, ketoprak, bakso tuh.
Ya sejenis itulah.
Cuman gue gak suka jengkol juga kali, Mon.
Gue bukan beliin ini, Bel, buat lo.
Tapi ya udah kalau emang lo gak suka boleh dibuang aja.
Pulang aja gak apa-apa.
Enggak, udah gak apa-apa kok. It's okay.
Gue seneng deh lo udah inget gue.
Tapi sorry nih, jadinya.
Ya ampun, Mon.
Semakin kamu malu-malu.